DPR meminta pemerintah bersikap lebih tegas untuk menindak kapal Tiongkok yang kembali memasuki Laut Natuna Utara.
Terkait desakan tersebut, DPR siap menambah anggaran Bakamla dan TNI Angkatan Laut untuk memperkuat armada Coast Guard serta KRI di Laut Natuna Utara.
Wakil Ketua DPR Sufmi Dasco menyarankan pemerintah merumuskan solusi jangka panjang yang lebih tegas baik melalui tindakan diplomasi maupun strategi menghadapi masuknya kapal nelayan Tiongkok di Laut Natuna Utara.
DPR akan mendukung jika ada usulan penambahan anggaran untuk pengadaan armada kapal Coast Guard Bakamla dan armada KRI TNI Angkatan Laut.
Senada dengan Wakil Ketua DPR, Wakil Ketua Komisi 1 fraksi PKS Abdul Haris menegaskan.
Pemerintah tidak boleh lengah.
Menjaga kedaulatan Indonesia di zona ekonomi eksklusif.
Komisi 1 juga mendukung jika Menteri Luar Negeri mengirim nota protes kedua ke pemerintah Tiongkok sebagai respon atas kembalinya kapal nelayan Tiongkok.
Saya pikir perlu dibicarakan solusi dan alternatif jangka panjang.
Walaupun itu tidak masuk ke perairan wilayah Indonesia, tapi masuk di zona ekonomi eksklusif.